Presiden Joko Widodo menerima kunjungan Putri Indonesia, Putri Indonesia Lingkungan, Putri Indonesia Pariwisata 2022 dan Miss Universe 2022.
Dalam pertemuan yang berlangsung di Istana Merdeka, Jakarta pada Senin kemarin,
Presiden meminta para putri terlibat dalam konferensi tingkat tinggi G20 yang akan digelar di Bali pada November mendatang.
Rombongan Putri dan Miss Universe 2021 Harnaaz Kaur Sandhu dari India diterima oleh Presiden Joko Widodo di Istana Merdeka, Jakarta.
Dalam kesempatan ini, Presiden mengajak para putri Indonesia untuk aktif terlibat menyukseskan KTT G20 di Bali pada November mendatang.
Menurut Ketua Dewan Penasihat Yayasan Putri Indonesia, Putri Kuswisnuwardani,
Para putri Indonesia dari setiap provinsi nantinya.
Masing-masing akan dilibatkan karena memiliki kemampuan yang beragam di berbagai bidang.
Seperti perubahan iklim, digitalisasi, sampai dengan pengembangan pariwisata. Terima kasih.
Tentunya kita banyak berbicara tentang G20 dan juga tentang Bali's tourism.
Bagaimana kita bisa mengembangkan Indonesia setelah masa pandemi yang sangat mengganggu ekonomi kita.
Dan juga banyak sekali.
Tentang sustainable energy dan juga kesehatan.